Menteri Pertanian bersama dengan petani Nasdem melakukan tanam perdana jagung di Pakis Jaya, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Selain untuk mengoptimalkan lahan tadah hujan, langkah ini juga dilakukan untuk mengurangi ketergantungan impor jagung di Indonesia. Menteri Pertanian.

Agar para petani bisa menggunakan kredit usaha rakyat yang telah disiapkan oleh pemerintah, sehingga program pengembangan jagung tidak harus menggunakan sumber dari belanja anggaran pemerintah. Kita berharap dari 200 hektar yang direncanakan bisa dikembangkan karena Pak Desanya hadir semua untuk sampai 1.000 hektar. Bagaimana?
ketika menangani tanaman jagung di jakarta juga
Jagung ini bisa mengurangi ketergantungan impor jagung.
Bahkan dalam jangka panjang, Indonesia bisa swasembada jagung. Jadi di sini memang sawahnya tadi.
ketika menangani tanaman jagung di jakarta juga